Selamat siang, Anda menyaksikan CNN Indonesia Update.
Jika Anda pengguna telepon genggam, tetaplah waspada saat menggunakannya di pinggir jalan.
Karena pelaku kejahatan kerap memanfaatkan kita tengah asyik dan lengah.
Seperti di Maros, Sulawesi Selatan.
Seorang remaja yang tengah asyik bermain telepon selular di pinggir jalan menjadi korban penjambretan.
Dari rekaman CCTV, seorang remaja yang tengah asyik dengan telepon selularnya ini diintai oleh dua orang pelaku jambret.
Yang datang menggunakan sepeda motor.
Korban terlihat kebingungan saat salah seorang pelaku merampas HP dari tangannya.
Kedua pelaku yang diketahui baru berumur 17 dan 18 tahun ini.
Akhirnya diringkus oleh tim Jatanras Polres Maros pada Rabu pagi.
Dalam pemeriksaan tersebut diketahui beberapa bulan lalu.
Keduanya juga pernah beraksi di tempat lain di Maros.
Pelaku terancam ancaman kurungan 15 tahun penjara.
Pelaku ini kami amankan di daerah Villa Mutiara.
Makassar, Pak, ya?
Di rumah sendiri ya Bang, rumah pelaku ya?
Iya, di rumah sendiri karena terpisah jadi karena dua pelakunya.
Satu kami ambil di daerah Villa Mutiara, satu di wilayah Maros.
Petugas gabungan Satpol PP dan KAI membongkar ratusan bangunan liar sepanjang sisi rel.
Di kawasan Pondok Rumput, Cilebut, Bogor, Jawa Barat, Rabu pagi.
Selain menempati lahan terlarang, pembenahan bangunan semi permanen tersebut.
Juga untuk perawatan struktur tanah bidang rel.
Sekaligus memperlancar perjalanan komuter lain.
Selain menertibkan bangunan semi permanen,
Yang dijadikan garasi hingga aula serbaguna warga.
Lapak PKL di area Pasar Anyar juga ikut disasar petugas.
Karena berjualan di bahu rel kereta.
Sedikitnya terdata hampir 200 unit bangunan liar.
Terpaksa ditertibkan lantaran menempati lahan terlarang di bahu kanan kiri rel.
Keberadaan mereka di atas tanah miring juga dinilai mengancam struktur bidang rel kereta.
Ditambah lagi dampak laju Commuter Line Jabodetabek.
Yang melintas setiap belasan menit.
Akan membuat kontur tanah kian rawan longsor dan menutup jalur rel.
Jadi ini kan antara ini ya, lintas Bogor Cilebut.
Kira-kira yang akan ditertibkan itu kan kurang lebih 157 bangunan.
Tujuannya memang untuk kelancaran perjalanan berkah.
Perjalanan kereta api.
Supaya kereta api itu aman.
Lancar, tidak ada gangguan.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia News Report bersama Alfian Raharjo akan kami lanjutkan.